Sehari pasca debat, Cawapres nomor urut 01 Ma'ruf Amin menghadiri Harlah NU ke-93 di Gresik, Jawa Timur pada Senin siang.
Ma'ruf optimistis pasangan calon Jokowi Ma'ruf akan memenangi Pilpres 17 April dengan target 68 hingga 70%.
Tiba di Stadion Gelora Joko Samudro, Gejos Gresik, Jawa Timur, Senin siang.
Cawapres nomor urut 1 Ma'ruf Amin disambut Bupati Gresik Sambari Halim Radianto dan anggota DPR RI Jazilul Fawaid dari fraksi PKB.
Di dalam stadion, Ma'ruf juga disambut ribuan warga NU Gresik.
Ma'ruf meminta agar warga NU Gresik berkomitmen mendukung dan memenangkan paslon nomor urut 1 Jokowi Ma'ruf.
Ia yakin warga Gresik akan memilih pasangan yang bisa membawa Indonesia maju.
Karena di sini mayoritas warga NU pasti akan memilih calon pimpinan yang ada NU-nya.
Jangan dorong, jangan dorong. Saya merepresentasikan NU.
Karena itu masyarakat Gresik begitu antusias menyambut kehadiran saya.
Berarti memang mereka berjanji dan juga siap untuk memenangkan Jokowi dan saya.
Setelah menemui ribuan warga NU Gresik, Maruf Amin melanjutkan kampanye.
Politik ke Jombang.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.